Ya, sementara itu Presiden Joko Widodo menerima penghargaan sebagai warga kehormatan di daerah khusus ibu kota Seoul, Korea Selatan.
Penghargaan ini diberikan Wali Kota Seoul Park Won-soon di Seoul Museum of History Selasa siang.
Presiden menganggap penghargaan ini sebagai sebuah kehormatan bagi dirinya dan Indonesia.
Presiden Joko Widodo bercerita ketika menjadi gubernur DKI Jakarta, dirinya sudah ingin belajar untuk mengatasi kemacetan dan banjir dari Seoul.
Penyebabnya ibu kota Korea Selatan tersebut menjadi sister city kota Jakarta.
Oleh karena itu, saat bertemu wali kota Seoul Selasa ini, Presiden banyak berdiskusi soal solusi mengatasi banjir dan kemacetan di kota.